Para penggemar boy group Seventeen meramaikan acara Noraebang di anjungan Pemprov DKI Jakarta.
Hall C1 JIExpo Kemayoran, Jakarta Pusat, Minggu malam pada 2 Juli 2023. Seperti menyaksikan
Konser idola mereka, puluhan Carat, sebutan penggemar Seventeen, antusias bernyanyi bersama lagu-lagu.
Hits boy group beranggotakan 13 orang itu. Tak hanya itu, mereka juga naik ke atas panggung dan
Menarikan koreografi lagu. Total hampir 30 lagu Seventeen dimainkan oleh DJ dalam Noraebang.
Yang bekerja sama dengan fanbase Carat Darling, seperti Super,
Acara yang berlangsung 1 jam lebih itu disambut dengan meriah oleh para karat.
Karena Seventeen itu sampai dicap sebagai grup idol penghasil musik sendiri. Jadi bikin lagu sendiri, koreografi sendiri, lirik lagunya juga mereka bikin sendiri. Seru, seru banget, seru banget. Kalau menurutku melebihi.
Aku biasnya Mingyu sama Dino.
Antusiasme Noraebang juga terlihat dari beragamnya merchandise yang para penggemar bawa, mulai dari
Kedua DJ yang memandu Norebang pun mengaku kaget dengan antusiasme para peserta yang ternyata di luar.
Dugaan. Adapun DJ juga sudah menyiapkan dengan matang daftar lagu yang akan dimainkan agar
Antusiasme peserta Norebang terus terjaga. Kalau ngelisting lagu itu biasanya kita emang ada tim.
Kurasinya sendiri, terus kita juga nyari tahu lagu apa yang lagi hype nih. Terus kita dengerin, kayak oke nih kita bawain, jadi kurang lebih kayak gitu sih. Terus pertama pasti kita dengerin dulu, biar kita tahu nih, kayaknya ini enak deh untuk ditaruh di awal. Ini kayak belakangan kali ya, kurang lebih kayak gitu sih. Seru banget, Apa aja yang kita bawain dimakan bener-bener, mereka joget terus. Seru, seru banget, seru banget. Gue apresiasi banget, keren, keren, keren. Selain menjadi ajang seru-seruan bareng penggemar K-pop, Noraebang
Dan pemersatu fandom K-pop di Indonesia. Acara Noraebang pun menjadi salah satu daya tarik penyelenggaraan Pekan Raya Jakarta tahun ini. Mentari Detanzi.